Jangan terkejut jika tiba-tiba melihat dua robot ini melayani Anda ya.
Bukan tangan manusia, melainkan dua robot bartender.
Jika Anda berlayar menggunakan kapal pesiar Royal Caribbean Spectrum of the Seas,
Bionic Bar menjadi salah satu spot yang menarik dikunjungi.
Untuk memesan, Anda hanya perlu menempelkan kartu tamu yang tersambung ke mesin.
Masukkan data tahun kelahiran untuk memastikan bahwa Anda sudah cukup usia.
Pilih menu yang diinginkan atau Anda juga bisa berkreasi dengan menu racikan sendiri.
Tak lebih dari 2 menit, pesanan pun siap dinikmati.
Bionic Bar juga menyediakan menu minuman non alkohol seperti soda.
Usai meracik minuman.
Robot secara otomatis dibersihkan.
Robot bartender ini tak bekerja sendiri.
Setidaknya ada satu operator yang mengawasi cara kerja robot melayani tamu dan meracik minuman.
Ketika industri pelayaran menghadapi tantangan besar dalam masa pandemi,
Kehadiran robot dapat menjadi jawaban untuk memastikan keamanan pengunjung.
Alasannya, robot dapat meminimalisir resiko penularan melalui interaksi secara langsung.
Kalau maintenance-nya itu ya.
Ini memang agak berbeda sekali karena.
Karena ini robot ya, mesin yang kita operasikan.
Jadi sanitationnya itu betul-betul khusus.
Ada tahap-tahap tertentu yang harus kita ambil untuk memastikan robotnya itu sanitize dan memberikan minuman yang sehat.
Biar nanti nggak jadi penyakit dan lain sebagainya.
Jadi tiap hari kita wajib melakukan itu.
Sebelum operasional robotnya kita sanitize dulu.
Jadi betul-betul kita mengikuti step-stepnya dengan benar.
Para tamu kapal pesiar mengaku tertarik dengan inovasi penggunaan teknologi robot pada bar ini.
Bahkan tak sedikit tamu yang berkunjung ke bar hanya untuk melihat kecanggihan robot bartender yang masih jarang ditemukan tersebut.
Seru banget sih, nggak nyangka ternyata ada robot canggih kayak gini.
Terus minumannya juga bisa di customize.
Terus dia ada specialty drinksnya juga.
Jadinya kita bisa pilih banget sesuai yang kita mau gitu.
Dan rasanya juga enak sih.
Ngeliatnya seru banget sih, soalnya pertama efisien banget.
Begitu kita order, kelihatan orderan kita masuk.
Terus pas di shake juga atraksinya lucu banget.
Terus begitu udah datang, kita tinggal tap aja langsung minumannya keluar buat kita.
Kurang dari 2 menit, satu robot bartender dapat meracik dua minuman.
Sementara per hari, sedikitnya 1.000 minuman dapat diracik.
Oleh dua robot bartender bernama Bayo dan Nick ini.
Here we go. Oke, jadi ini minuman pesanan saya.
Nah, kalau untuk mengambil pesanan, jadi harus men-tap ulang oleh si pemilik kartu.
Dan sehingga ini tidak memungkinkan untuk tidak tertukarnya minuman satu orang dengan orang yang lain.
Intinya sih ya, teknologi ini bisa memudahkan manusia dalam pekerjaan, khususnya mungkin di masa pandemi seperti sekarang.
Bisa mengurangi interaksi langsung sehingga kita manusia tidak perlu was-was dengan adanya potensi penularan.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.